Jalan Raya Gubeng di Surabaya, Jawa Timur Selasa malam ambles sedalam 10 meter.
Hingga kini belum diketahui pasti adanya korban jiwa dan petugas pun masih melakukan penyisiran.
Yang sudah pasti warga Surabaya pun diimbau untuk menghindari Jalan Raya Gubeng.
Inilah rekaman video amatir warga yang merekam proses amblesnya tanah di Jalan Raya Gubeng depan gedung Bank BNI.
Nampak lampu reklame padam dan warga panik menghindari jalan.
Sejumlah mobil dan motor langsung berputar arah dan warga menyelamatkan diri.
Jalan Gubeng ambles sedalam 10 meter dengan panjang 100 meter lebih dan lebar sekitar 100 meter.
Akibatnya jalur protokol dari Jalan Raya Gubeng menuju Jalan Pemuda Surabaya putus total.
Wakil Wali Kota Surabaya, Wisnu Sakti Buwana menduga penyebab ambles jalan ini.
Karena adanya proyek konstruksi basement Rumah Sakit Siloam Hospital yang menyalahi aturan.
Potensi longsor susulan setelah sebagian ruas Jalan Gubeng Surabaya ambles pun masih mungkin terjadi.
Penyebabnya jelas sekali.
Dari gedung yang ada di sebelah kiri saya ini ya. Jadi itu karena pondasinya.
Mungkin tekniknya dari awal dia kemarin sudah diingatkan oleh.
Dinas PU sudah mengingatkan karena kondisi bariernya untuk di jalan itu tidak kuat.
Saat ini, lokasi kejadian di Jalan Raya Gubeng dijaga ketat oleh petugas kepolisian.
Petugas Basarnas sedang melakukan penyisiran di lokasi kejadian untuk mencari korban.
Sejauh ini belum ada laporan tentang korban.
Kepala Dinas Perhubungan Surabaya Irfan Wahyu Derajat menghimbau masyarakat.
Menghindari Jalan Raya Gubeng.
Dinas Perhubungan Kota bersama pihak kepolisian akan membuat skema pengalihan arus.
Untuk mengatasi kemacetan Rabu pagi.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Jalan Raya Gubeng di Surabaya, Jawa Timur,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di sana.
Jadi sejauh ini sudah ada informasi belum apa sebetulnya faktor utama kenapa jalanan sampai ambles di sana?
Ya, good morning dan juga Prabu.
Untuk sementara memang informasi resmi belum dirilis oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Karena baru saja sekitar 15 menit yang lalu Kapolda Jawa Timur, kemudian Wakapolda Jawa Timur.
Dan juga Kapolrestabes Kota Surabaya langsung melakukan pemantauan di tempat proses amblesnya.
Atau tempat kejadian amblesnya Jalan Raya Gubeng tersebut.
Sementara hingga saat ini memang petugas masih terus melakukan penyisiran.
Seperti yang tampak di belakang.
Saya ini Daniar, ada beberapa petugas dari pemadam kebakaran yang ditugaskan di sini.
Standby sejak pukul 11 malam tadi hari.
Yakni ada dua tim pemadam kebakaran yang di-standby di sini.
Kemudian juga ada tim Basarnas yang sedang melakukan penyisiran di lokasi tempat.
Di mana pasangnya tenda tersebut.
Kemudian di bagian depan dari tenda tersebut sudah dipasang pagar pembatas yang
Yang menggunakan seng yang ditutup secara penuh sehingga pihak dari luar tidak bisa melihat secara langsung proses.
Yang terjadi di dalam area amblesnya jalan sepanjang 100 meter tersebut.
Saat ini saya sedang berada di radius sekitar 30 meter dari jarak amblesnya jalan tersebut.
Memang Kapolda Jawa Timur saat ini sedang melakukan pemeriksaan secara langsung.
Di Rumah Sakit Siloam, yakni rumah sakit tempat di mana terjadinya.
Atau sedang dilakukannya pembuatan basement dan konstruksi yang berlangsung di Rumah Sakit Siloam ini.
Yang diduga memang menjadi penyebab utama amblesnya Jalan Raya Gubeng.
Namun sejauh ini memang belum ada rilis resmi. Informasinya sekitar pukul 9 pagi hari nanti.
Akan ada rilis yang dilakukan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur di Polda Jawa Timur.
Dan juga pemeriksaan terhadap pihak pelaksana proyek, yakni pihak Nusa Construction.
Yang melakukan proyek ini, mengerjakan proyek di Rumah Sakit Siloam ini.
Sementara sejauh ini tidak ada informasi terkait korban jiwa.
Jika saya melihat secara langsung tadi pagi ketika saya memantau.
Dari ketinggian, saya tidak melihat ada proses evakuasi korban.
Ataupun juga alat berat yang diduga terperosok ke dalam amblesnya Jalan Raya Gubeng ini.
Karena informasi tadi malam yang saya dapatkan bahwa ada satu alat berat.
Yakni sejenis kren yang terperosok amblas ke dalam area.
Di mana amblesnya proyek pembuatan basement di Rumah Sakit Siloam tersebut.
Sementara di jalan raya sendiri di mana proses ambles tersebut terjadi,
Informasi yang saya dapatkan tidak ada kendaraan ataupun masyarakat yang terperosok di amblesnya jalan tersebut.
Sehingga untuk informasi awal yang kami dapatkan tidak ada korban jiwa.
Yang diakibatkan oleh amblesnya jalan tersebut.
Memang diharapkan untuk seluruh masyarakat tidak melalui Jalan Raya Gubeng ini.
Hanya sebagai langkah antisipasi supaya tidak terjadi kemacetan.
Dan juga pihak keamanan juga bisa melakukan sterilisasi area ini.
Karena masih saat ini masih dikhawatirkan akan terjadi ambles tanah berikutnya.
Karena memang kondisi tanah yang berada di
Sekitar ini masih cukup labil sehingga proyek pun dihentikan secara total saat ini.
Sementara ada beberapa bank yang tidak bisa beroperasi di sini.
Ada hotel dan juga ada rumah makan yang tidak bisa buka.
Belum bisa diprediksi sampai kapan mereka akan tutup.
Karena memang kondisinya cukup parah sekali sehingga tidak memungkinkan untuk dilakukan pembukaan jalan tersebut.
Sementara untuk masyarakat yang akan melalui Jalan Raya Gubeng dialihkan menuju ke Jalan Dharma Wangsa.
Kemudian juga mereka yang berada di Jalan Kertajaya untuk tidak melalui Jalan Raya Gubeng ini.
Sementara untuk Jalan Sulawesi yang akan menuju Jalan Raya Gubeng tempat saya berada.
Serta ke Jalan Sumatera hanya dioperasikan separuh jalur saja.
Dan tidak bisa masuk langsung ke Jalan Raya Gubeng atau Jalan Sumatera.
Sehingga mereka harus melalui Jalan Pandigiling.
Atau nanti langsung menuju ke Basuki Rahmat bagi mereka yang akan menuju ke pusat kota Surabaya.
Atau menuju ke stasiun Gubeng.
Dan mereka harus berangkat lebih awal karena memang dikhawatirkan kemacetan.
Akan lebih parah dari hari-hari biasanya untuk berangkat kerja.
Ini memang sudah memasuki jam masyarakat.
Berangkat ke kantor atau juga bekerja, sehingga masyarakat diharapkan.
Untuk berangkat lebih awal agar tidak terlambat.
Dan yang lebih disyukuri lagi adalah saat ini adalah musim libur sekolah.
Sehingga anak-anak yang berangkat sekolah mereka tidak terganggu dengan keadaan saat ini.
Sementara proses identifikasi awal yang dilakukan oleh pihak kepolisian adalah
Memastikan bahwa saat ini sedang dilakukan pemeriksaan terhadap pelaksana proyek.
Kemudian juga dinyatakan belum ada korban jiwa meski dikhawatirkan nanti akan ada korban jiwa.
Namun masih terus dilakukan proses pemeriksaan karena saya melihat tim Basarnas.
Dan juga dibantu oleh tim Inafis tadi tiba dari pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Juga masuk ke area di mana proses identifikasi berlangsung.
Sementara tadi malam saya juga melihat ada bidang teknologi dan juga informasi.
Yang menerbangkan drone dan informasi tersebut nanti akan dirilis langsung.
Sekitar pukul 9 di Polda Jawa Timur.
Prabu dan Daniar.
Ya, Eka, kalau melihat besarnya kerusakan di jalan tersebut begitu ya.
Saya yakin juga masyarakat Surabaya tentu terkaget-kaget.
Mendengar ada insiden sampai separah itu begitu.
Kira-kira respon yang Anda tangkap dari masyarakat Surabaya seperti apa?
Dan juga pasien ya, pasien yang ada di Siloam juga nanti akan seperti apa aktivitasnya?
Baik Prabu dan Daniar, memang sejauh ini Rumah Sakit Siloam masih beroperasi seperti biasanya.
Namun bagi masyarakat yang mungkin akan menjadikan Rumah Sakit Siloam ini sebagai rujukan untuk
Kondisi darurat sebaiknya untuk tidak masuk ke rumah sakit Siloam ini karena memang kondisinya.
Tidak memungkinkan untuk situasi darurat, sehingga mereka harus mencari alternatif rumah sakit yang lain.
Jika saya boleh memperlihatkan di samping kiri saya ini adalah Rumah Sakit Siloam.
Dan seluruh jalan untuk masuk ke Rumah Sakit Siloam dari Jalan Raya Gubeng ini ditutup secara total.
Sehingga siapa pun yang akan melakukan aktivitas darurat ke Rumah Sakit Siloam ini tidak bisa.
Karena memang di bagian depan Rumah Sakit Siloam ini hanya jalan satu arah yang dioperasikan.
Sebagai jalur alternatif.
Jika terjadi kemacetan di Jalan Raya Pandegiling ataupun juga untuk menuju Jalan Pemuda.
Sehingga masyarakat diharapkan tidak datang ke sini agar kondisi darurat bisa segera ditangani.
Artinya sejauh ini memang Rumah Sakit Siloam tidak memungkinkan untuk bisa menerima pasien-pasien darurat.
Kecuali untuk rawat jalan atau mungkin juga untuk perawatan biasa ini masih bisa dilakukan sejauh ini.
Dan antusias masyarakat sendiri, Prabu, seperti biasa, kemudian karena sosial media juga cukup cepat sekali.
Memberikan informasi masyarakat berdatangan sejak pukul 11 tadi malam, saya memantau sampai saat ini.
Masyarakat berganti terus untuk datang ke sini karena rasa penasaran informasi yang beredar memang cukup cepat.
Melalui media sosial, sehingga masyarakat diharapkan tidak menyebarkan informasi-informasi yang tidak benar.
Dan diharapkan jika mereka melihat harus berada di zona aman karena memang kondisi tanah yang berada di sini.
Masih cukup labil, Prabu dan Daniar. Baik, untuk sementara terima kasih Eka Rima untuk pantauan Anda langsung dari Jalan Raya Gubeng, Surabaya.
baik untuk sementara terima kasih eka rima untuk pantauan